Pertumbuhan ekonomi Indonesia saat ini sedang menghadapi tantangan.
Baik dari sisi global ataupun domestik.
Masih lemahnya ekonomi di negara-negara maju.
Telah membawa perlambatan pada negara-negara berkembang.
Upaya-upaya mencari sumber pertumbuhan lain menjadi kunci.
Agar pertumbuhan ekonomi Indonesia dapat lebih tinggi lagi.
Dalam kaitan ini, koordinasi kebijakan fiskal dan moneter.
Hal tersebut diangkat dalam seminar nasional.
Dengan tema harmonisasi kebijakan fiskal dan moneter.
Dalam mendukung pertumbuhan ekonomi nasional.
Seminar dibuka oleh Menko Perekonomian Darmin Nasution.
Dengan menghadirkan sejumlah pembicara.
Termasuk di antaranya Dr. Yoga Afandi.
Selaku Direktur Departemen Kebijakan Ekonomi Moneter Bank Indonesia.
Dalam pemaparannya, Yoga Afandi menyampaikan bahwa
Ekonomi Indonesia dapat tumbuh lebih tinggi.
Dengan memberikan prioritas pembangunan di daerah dan sektor UMKM.
Tentunya stabilitas ekonomi juga perlu dijaga.
Untuk itulah harmonisasi kebijakan fiskal dan moneter sangat diperlukan.